Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama Ketua Majelis Syuro PKS.
Pak Salim, kita lanjutkan.
Nah, apa elaborasinya dari poros ini?
Ya, jadi kita ingin mengatakan kepada masyarakat.
Ya, semua kita lah mudah-mudahan memiliki nasionalisme yang bagus.
Tapi di sisi lain juga penting juga.
Muatan religius itu sendiri dalam jiwa kebangsaan.
Dan nasionalisme seseorang itu sendiri.
Sehingga kalau itu kita satukan.
Maka kemungkinan untuk memenangkan.
Sebab ada seseorang mungkin mengatakan nasionalisme.
Atau mengatakan ya sebagai seorang agamis.
Tetapi juga praktiknya juga tidak demikian.
Mungkin pada individu-individu ya.
Kalau kita satukan kekuatan tadi.
Tokoh-tokoh partai yang nasionalis.
Memang masyarakat kan tahu.
oh ini partai nasionalis
ini partai agamis
ini partai kerajaan
ini partai kerajaan
ini partai kerajaan
ini partai kerajaan
yang ada di luar sana
Dua-duanya itu menyatu.
Menjadi satu kekuatan untuk memenangkan pilpres.
Tapi menurut kita bukan hanya menang saja.
Tapi buktikan setelah menang.
Janji-janjinya benar umpamanya ya.
Kemudian benar-benar ketika muncul.
Punya visi kebangsaan dan visi kepemimpinan itu sendiri.
Contoh kalau visi kebangsaan itu.
Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa itu terbukti.
Dan kepemimpinan yang memang muncul pemimpin.
Yang muatan agamanya kuat dan nasionalisme kuat, apa itu?
Ya, mempersaudarakan bangsa ini.
Sebab tidak mungkin permasalahan apa pun bisa diselesaikan tanpa kekuatan itu.
Contoh umpamanya, kalau pemimpin yang selalu punya muatan kepemimpinan.
Menyatukan, kemudian muatan kebangsaannya kuat, mempersaudarakan.
Sehingga terjadi masalah, pemimpin dan seluruh anak bangsa ini merasa satu senasib.
Sebab kalau tidak, saya tidak yakin pemerintah di mana, masyarakat juga di mana.
Ya, sendiri-sendiri dan atau nafsi-nafsilah.
Atau masyarakat tidak mau tahu.
apalagi negara kita ini negara kepulauan tujuh belas lima ratus delapan puluh
Nanti kalau ada, ya kita tetap harus curiga.
Dengan kelompok-kelompok lain yang mau menyusup ke negeri kita.
Atau menguasai pulau-pulau, masyarakat bisa acuh.
Jadi visi kebangsaan yang merasa NKRI ini harus dijaga benar.
Nasionalisme kuat dan ya demikian.
Oke, apakah ini kemudian menjadi salah satu strategi atau cara begitu ya?
Dari PKS untuk merubah wajah ataupun stigma PKS yang selama ini selalu dilabeli dengan Partai Wahabi.
Gitu ya, Islam konservatif, sehingga kalau kemudian ditambahkan dengan nasionalis.
Jadi image atau citra itu pelan-pelan akan hilang begitu, Pak Salim.
Ya, memang kita ini di negeri yang sering stigma itu selalu dimunculkan.
Ya, saya tidak curiga, tetap kehati-hatian itu penting.
Memang ada partai-partai menstigma partai tertentu ya seperti di PKS stigma ABCD.
Sehingga muncul di PKS itu dalam.
Dalam rekomendasinya di 2021 itu memunculkan tokoh pimpinan atau ketua Majelis Syuranya.
Muncul dalam kancah kepemimpinan nasional.
Ya, salah satu targetnya menghilangkan stigma itu.
Ketika ketua Majelis Syuronya ditokohkan dan muncul di kancah tokoh-tokoh nasional.
Masyarakat sudah mikir, oh ini kan Habib ini, nggak mungkin Wahabi. Ya, itu.
Itu satu strategi.
Ya, kemudian radikal.
Wong kakeknya juga pahlawan nasional.
Radikal dari mana?
Jadi itu penting dalam.
Sebab tidak sehat juga kita saling menstigma satu dengan yang lain.
Oh, kamu tidak Pancasila.

nggak bisa kita bangun negeri
kita bisa bangun negeri
Ya.
kita bisa bangun negeri
Kita tidak bergandeng.
Tangan, tidak.
Sama-sama.
kita bisa bangun negeri
kita bisa bangun negeri
Kita. Baik.
Ketinggalan jauh lah kita dengan negara lain.
Jadi buat saya sih, okelah kita cari titik temu.
Memang setiap partai politik punya visi misi yang berbeda.
Tapi kan tujuannya satu.
Mewujudkan apa yang diinginkan oleh founder father, pendiri bangsa.
Ya, negeri yang tentram, sejahtera, damai, gemah ripah loh jinawi.
Nggak perlu kita mesti satu dengan yang lain.
Saya secara pribadi ingin ya para pemimpin bangsa itu ketika memimpin negeri ini.
Posisikan diri kamu sebagai seorang ayah.
Punya anak banyak.
Masa mau dibilang ini kamu radikal, kamu ini.
Kalau dia ada pikiran yang nyeleneh lah, dipanggil lah.
Ada anak dengan dilirik dia sadar.
Anak kita, kita lirik sadar.
Ada yang perlu dinasihati, ada yang perlu dimarahi baru dia sadar.
Semua. Saya itu berharap.
Seorang pemimpin mengatakan pada, tidak usahlah sudah, wahai rakyatku.
Dia merasa ini rakyat saya.
Saya adalah ayah kalian.
Itu yang merangkul, jangan dipukul.
Apalagi dimasukkan penjara, ini dirangkul.
Sekarang ada nggak seorang ayah yang mengunci anaknya di kamar sampai berhari-hari?
Pasti ibunya nggak rela kan.
Jadi PKS merasa dipukul?
PKS tidak pernah merasa.
Kalaupun kita dipukul, kita nggak akan membalas.
Kita kembali ke poros nasionalis religius ya.
Pak Salim, kalau kemudian ada apa namanya titel nasionalis, apakah ini juga semacam sinyal gitu ya?
Dari PKS untuk kemudian merapat ke partai-partai yang nasionalis gitu.
Ya, kita ingin mengatakan.
Walaupun PKS partai yang berasaskan Islam.
Ya, kita tetap mengatakan kita akan mengatakan NKRI pun harga mati.
Kita akan jaga negeri ini.
Sehingga kita selalu ikut dalam diskusi-diskusi bela negara.
Itu merupakan perintah keyakinan kita untuk kita jaga negara kita.
Sehingga resolusi jihad yang diungkapkan oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari.
Itu perintah agama.
Jadi nggak bisa dipisahkan sebenarnya.
Seorang Muslim itu sendiri dan sebagai bangsa Indonesia itu menyatu sudah.
Walaupun kita diposisikan sebagai partai yang memang.
Ya, partai Islam lah.
PKS partai Islam.
Olehnya itu kita akan merangkul juga partai-partai yang memang dilihat oleh masyarakat sebagai partai nasionalis.
Saya Muslim dan saya seorang Indonesia dan saya seorang nasionalis.
Tapi okelah kita menyatu supaya merangkul semuanya.
Jadi kebersamaan itu kita buktikan dari tokoh-tokoh partai. Sebab
Yang di bawah ini kan ngikut yang di atas.
Supaya ya kita bersama-sama membangun negeri.
Dan upaya itu sudah dilakukan?
Sudah kita lakukan. Buktinya apa?
Buktinya kita di banyak daerah-daerah di Papua juga yang anggota Dewan di PK.
Ya, juga di Bali saya keliling, saya ajak beberapa tokoh di Bali.
Silahkan, PKS punya bapak. Oke.
Di Papua juga saya katakan PKS punya kalian, punya kita bersama.
Oke, kalau kemudian tadi dikatakan sudah tidak eksklusif lagi begitu ya.
Bisa dikatakan demikian ya, Pak Salim ya.
Dari dulu juga VIP.
Ataupun ya dari dulu sudah eksklusif kemudian.
Dari.
Dari dulu sudah inklusif gitu ya.
Kemudian sekarang semakin menunjukkan diri begitu ya.
Bahwa memang PKS ini partai inklusif.
Termasuk peluang peluang untuk kemudian berkoalisi dengan semua partai.
Termasuk PDIP juga masuk begitu ya, Pak Salim?
Kita koalisi di beberapa daerah.
Ya, jadi ada di beberapa tempat di Papua di mana kita koalisi.
Walaupun ya sebagian teman-teman di PDIP tidak berminat dengan PKS.
Tapi kita tidak.
Walaupun sebagian ya, saya mengatakan sebagian.
Karena itu memang diungkapkan dalam stasiun TV.
Tapi kita tetap yakin bahwa perbedaan pasti ada.
Tapi kita mencari titik temu.
Titik temu jauh lebih banyak.
Apalagi sebangsa, setanah air, sebahasa, bahasa yang sama juga bangsa Indonesia.
Dan saya kalau sebagai ketua Majelis Syuro, lihat saja penampilan saya dalam acara-acara di dunia internasional.
Saya nggak pernah lepas peci hitam.
Mungkin Eva lihat di YouTube, lihat saya.
Saya tetap ini karena saya tahu inilah saya bangsa Indonesia.
Mungkin pernah lihat kan?
Karena saya tidak akan berpakaian kecuali pakaian yang dikenal oleh seluruh dunia internasional.
Oh, Indonesia. Harus kita harus.
Peci hitam itu ya.
Si hitam, saya nggak pernah lepas.
Walaupun saya berpidato di seluruh bangsa-bangsa di dunia, saya hadir dengan pakaian khas Indonesia.
Ya, itu. Jadi memang harus itu nasionalis sejati.
Membuktikan saya ini bangsa Indonesia.
Saya orang Indonesia itu.
Oke, baik. Kalau kemudian kita bicara poros tadi begitu ya.
Apakah ini juga menjadi salah satu cara begitu ya untuk membuat
Poros baru nantinya di 2024 terutama untuk Pilpres.
Pak Salim, karena kita akan tanyakan langsung ke capres dari PKS ini.
Tapi kita harus jeda dulu, Mas Salim, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.